Apa yang telah terjadi?
Syekh Guru, aku mohon izin untuk pergi ke Gandara dan menyusup ke sana.
Agar Munding Laya bisa mengangkatku menjadi hulu balangnya.
Raden, kau tidak semudah itu datang ke sana.
Apalagi kondisimu seperti ini.
Munding Laya tidak akan percaya.
Kau seorang kesatria.
Tapi Syekh, keadaan ini semakin runyam.
Dan aku harus segera mengambil tindakan.
semoga alloh mati

Keadaan mereka sangat menyedihkan sekali.
Kasihan sekali nih, Mas.
Nimas, kita harus melakukan sesuatu.
Nyiro, apakah Nyiro bisa mengobati mereka?
Nih Mas, ini teh penyakitnya sangat parah.
Dan satu-satunya obat ialah mata air dari Cikaung, Nimas.
Tapi itu teh sangat jauh.
Baiklah, kalau begitu saat ini juga aku akan pergi ke sana, Nyi Iroh.
Nimas, berbahaya jika engkau pergi sendiri.
Izinkan aku menemanimu.
Biarkan aku pergi ke sana seorang diri.
Saat ini keadaan sedang genting, Nyai.
Lebih baik biarkan aku saja yang mencari ke sana.
Nyai di sini saja menjaga-jaga jika ada bahaya, Nyai.
Insya Allah, aku akan baik-baik saja.
Hati-hati di jalan ya, Nimas.
Aku berada di mana?
Aku tidak mengira.
Aku masih hidup.
Badanku terasa sakit semua.
Aku harus bagaimana?
Untuk keluar dari sini.
Aku tidak mau mati di sini.
kemana perginya arkadana
tidak dapat kutemukan
Ke mana?
Perginya.
Mengapa jejak
Tidak.
Dapat kutemukan.
Ah!
Jagat Dewa Batara.
Apa yang terjadi?
Kenapa rakyatku dipukuli oleh prajuritku sendiri?
Aku tidak boleh tinggal diam.
Nih Mas, ini teh penyakitnya sangat parah.
Dan satu-satunya obat ialah mata air dari Cikaung nih, Mas.
Mata air Cikawung.
Kalau begitu saat ini juga aku akan pergi ke sana, Nyi Iroh.
tidak mungkin nimas
Ya!
Berhenti!
tidak mungkin nyairoh
Kau hanya boleh melihat saja, tapi jangan pernah ikut campur urusan kami. Maaf.
Prajurit, aku tidak bermaksud untuk mencampuri urusan kalian. Tidak suka dengan.
Kesewenang-wenangan kalian. Kalau begitu, kau akan kami siksa juga. Aku peringatkan kepada kalian.
Pergilah dari sini dan jangan pernah mengganggu warga lagi. Orang ini sangat kuat. Lebih baik.
Sekarang ceritakan kepadaku, kenapa para prajurit ini memukuli kalian?
Anu Tuan, hamba tidak mampu untuk membayar pajak 3 kali lipat yang telah dinaikkan.
Hamba hanya bisa membayar pajak seperti biasanya ya, karena panen hamba gagal, Tuan. Apa benar?
Seperti itu. Hal itu benar adanya, Kisanak. Tapi itu adalah perintah dari Prabu Siliwangi.
Jika Kisanak mencoba untuk menghalangi hamba, Kisanak pun pasti akan berhadapan langsung dengan
Amarah Prabu Siliwangi Kisanak. Kau jangan berbohong kepadaku.
Hamba sama sekali.
Tidak berbohong. Jika Kisanak tidak percaya, Kisanak bisa datang langsung ke istana menemui Gusti Prabu Siliwangi.
Lalu bagaimana dengan Raden Walangsungsa dan juga yang lainnya? Ampun Kisanak, tentang
Raden Walangsungsang sendiri sempat mendapatkan hukuman dan diusir dari istana, Kisanak.
Jagat Dewa Batara. Sebenarnya apa yang telah terjadi?
Syekh Guru, aku mohon izin untuk pergi ke Gandara dan menyusup ke sana agar Munding Laya bisa
Mengangkatku menjadi hulu balangnya. Raden, kau tidak semudah itu datang ke sana. Apalagi
kegandaan dan menyusup kesana agar mending laya bisa mengangkatku menjadi hulu balangnya raden kau tidak semudah itu datang kesana apalagi kondisi menurutmu ini tidak akan berhasil

Syekh, keadaan ini semakin runyam dan aku harus segera mengambil tindakan. Apalagi aku khawatir.
Dengan keadaan ibunda. Saya mengerti. Tapi percayalah, kalau kau memaksakan diri untuk
Ke sana, itu bisa membahayakan dirimu sendiri, Raden. Lalu apa yang harus aku lakukan, Syekh?
Raden, saya akan memberikan pusaka tombak Ranggabuana.
Pusaka itu tidak mudah untuk diambil. Kau harus lulus dengan ujian itu. Jangan.
Khawatir, Syekh. Insya Allah Gagak Lumayung akan dapat menyelesaikan ujian itu. Jangan menyerah.

Baik, Syekh. Raden, ujian itu akan menguras tenagamu.
Pikiran, emosimu.
Maka kau harus bisa mengendalikan dirimu, Raden.
Insya Allah, Syekh Guru.
Aku akan mengingat semua pesan yang saya berikan.
Kalau begitu, Syekh, Raden.
Kita segera ke gua itu.
Aku tidak salah dengar.
Kau minta untuk dilepaskan.
Ke mana kesombonganmu tadi?
Cuy, aku tidak takut padamu.
Masih berani kau membangkang.
Kau hitung kuat-kuat.
Hei!
sini aku menjamu
harga dana peter
Sini.
Kejam. Argadana.